Kenapa gue berasa Rara bakal ada di tempat ini sih?
Kalau Rara sampai tahu gue jalan sama Dewi gimana?
Atau ada teman sekelas gue atau sekelas Rara lihat gue sama Dewi.
Terus heboh di sekolah besok.
Bisa kacau nih hubungan gue sama Rara.
Emang kita mau ke mana?
Yaudah lo ikutin aja, nanti gue kasih tau jalannya.
Kenapa gue jadi kejebak Dewi gini sih?
Dia rasa sekali itu.
Sapa suruh dia mau lawan.
Lo sadis banget.
Ale ini sesama warga IPS itu harus saling membantu.
Harus kompak bersatu.
Ikut gue yuk.
Gue bantuin bersihin baju lo dan gue keringin juga.
Nona mau bantu beta bersih-bersih kayak mau mandi itu kah?
Parah banget loh.
Nadif mau lamar di sini.
Siapa juga yang mau mandiin lo?
Kan tadi gue bilang gue cuma mau bantuin keringin baju lo.
Kalo model begini beta ikut jua.
Sekali lagi makasih banyak ya, Roy.
Semoga urusan kamu dengan suami kamu bisa cepat selesai ya.
Kalau gitu aku duluan ya, Re.
Ada.
Ternyata bukan mamanya Michelle yang lagi dekat sama papa.
Tapi secepat itu ya papa ngelupain mama.
Rifki?
nanti aku mau bantu
eh sini gak
Jangan tarik-tarik beta begitu, eh.
Nanti beta pung baju robek to.
Hah? Ngerjain Michelle sampai sadis banget kayak gitu, tau gak?
Ya ampun, Nona Manis e.
Kenapa nona mati-matian bela perempuan kepala batu itu?
Biar saja toh, biar dia kena pelajaran.
Karena dia udah sok lawan kita punya kawan itu, kawan.
Lo gak sadar apa lo ngerjainnya kayak gimana? Hah?
Parah banget, sampai manajer gue turun tangan. Kalau dia dipecat gimana, Nadif?
Jangan-jangan nona sudah kena racun dari mulut perempuan berbisa itu kapa?
Gue gak mau tahu ya.
Pokoknya lo harus minta maaf sama dia. Titik.
Nona ini toh batul-batul tidak nasionalis sekali.
Sesama penduduk IPS toh, nona harus belain beta.
Bukannya nona belain penduduk warga IPA itu.
Nadif, gue gak suka ya sama sikap lo yang egois kayak gini.
Ingat ya, di sini tuh bukan di sekolah.
Ini tuh tempat kerja.
Dan Michelle itu temen kerja gue yang harus gue bela sekarang.
Hei, nona, iri skali, ancam-ancam beta.
Ya sudahlah, beta mau pergi saja.
Oh, mau ke mana?
Beneran? Aib lo mau gue bongkar?
Terserah Nona Manis saja.
Kalau begini cara kerja kamu, terpaksa saya harus putuskan.
Pada training kali ini, kamu gagal. Kamu boleh pulang.
Pak, tolong kasih saya satu kesempatan lagi ya, Pak.
Pak, satu.
Pa, pa, pa.
Tunggu dulu, jangan pecat ini nona.
Jadi sebenarnya nona ini tidak salah.
Beta tadi memang sengaja mengerjai nona.
Jadi beta minta maaf dan mengaku salah ya, Bapak.
Oh, begitu Kak. Oke Kak, nggak apa-apa.
Terima kasih sudah beritahu kami.
Kalau kayak gitu saya masih bisa kerja di sini kan, Pak?
Makasih ya, Pak.
Karena kesalahan bukan dari pihak kami.
Maka menu gratis untuk hari ini terpaksa kami batalkan.
Jadi beta harus bayar semua makanannya?
Semua makanan yang sudah dipesan.
Rugi sudah kas negara ini.
Rakus sekali laki-laki ini.
Kalian bisa minggir gak sih? Kita mau lewat nih.
Ale saja yang duluan minggir toh, biar beta punya pasukan mau lewat.
Woi, muka lo kok panik gitu sih?
Dasar takut lu.
Woi, kita pergi aja yuk.
Kita nggak biasa lawan cupu-cupu kayak gini.
Ale tidak lihat kah tadi? Mereka ejek-ejek beta punya muka ini ya.
Ayo kejar sudah.
Udah gak usah pada emosi.
Gip, buang-buang waktu kita lawan mereka.
Aduh, mama eh.
Ini masalah harga diri negara IPS, kawan.
Dengar itu, Rel.
lu pada lupa apa
Ikatan Pelajar Santuy.
Udah lah, santuin aja.
Kenapa gue berasa Rara bakal ada di tempat ini sih?
Kalau Rara sampai tahu gue jalan sama Dewi gimana?
Atau ada teman sekelas gue atau sekelas Rara lihat gue sama Dewi.
Terus heboh di sekolah besok.
Bisa kacau nih hubungan gue sama Rara.
Davin, lo aja yang bawa mobilnya.
Emang kita mau ke mana?
Yaudah lo ikutin aja.
Nanti gue kasih tau jalannya.
Kenapa gue jadi kejebak Dewi gini sih?
Semoga aja si Dewi gak ngajak ke tempat yang aneh-aneh deh.
dari dari teman
di tempat ini yowonn